Menyaksikan Kompas Update bersama dengan saya Arizona Gali.
Saudara, dua ibu rumah tangga di Balikpapan Selatan ditangkap polisi.
Karena diduga mengedarkan narkoba jenis sabu.
Keduanya ditangkap berdasarkan laporan masyarakat.
Yang sering melihat transaksi narkoba jenis sabu.
Di rumahnya kawasan Gunung Bahagia, Balikpapan Selatan.
Polisi turut mengamankan barang bukti dua paket sabu seberat 7,1 gram.
Satu paket kecil sabu 0,10 gram.
Serta uang tunai Rp500.000. Masuk, masuk. Masuk.
Kini keduanya diserahkan ke Satres Narkoba Polresta Balikpapan.
Untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Demikian Kompas Update, saya Arizona Gali, sampai jumpa.